Tujuh atlet junior berusia 15 hingga 17 tahun dari seluruh Indonesia ini.
Saling bersaing dalam seleksi nasional junior nomor lead dan boulder.
Yang diadakan dari tanggal 19 hingga 24 Oktober 2022.
Digelar di Jakarta International Climbing Wall Cakung, Jakarta Timur.
Seleksi ini bertujuan mencari 4 atlet putra dan 6 atlet putri junior terbaik di nomor lead dan boulder.
Nantinya mereka akan dibina dalam program jangka panjang.
Dengan target utama Olimpiade 2028 di Los Angeles, Amerika Serikat.
Ada disparitas ya, ada gap yang sangat jauh dari prestasi speed dan prestasi lead dan boulder. Untuk.
Target kita adalah Indonesia tidak hanya bertumpu pada kategori speed saja untuk 8 tahun ke depan gitu.
Kita berharap Indonesia itu bukan hanya speed.
Indonesia itu ada lead dan boulder.
Di nomor speed, atlet-atlet panjat tebing Indonesia memang sudah mampu menunjukkan kelasnya di level dunia.
Dalam seleksi nasional junior untuk nomor lead dan boulder kali ini,
Tak hanya keterampilan memanjat saja yang dilihat.
Namun para atlet juga akan melakukan tes kesehatan, tes fisik, dan tes psikologi.
Ini dilakukan karena di nomor lead dan boulder.
Selain membutuhkan kekuatan dan daya tahan,
Atlet juga harus memiliki kemampuan analisa dalam memecahkan masalah di jalur yang ada.
Erlangga Wisnuaji, Randy Putrama, Jakarta.